Tidak dipatuk ular kobra itu. Kalau enggak, Nyi Murni bisa mati berdiri. Ular kobra jenis itu sangat berbisa, Nyi. Satu-satunya obat yang
Bisa menetralisir bisa ular itu.
Tenang aja, Bu.
Bapak yakin Nak Sura dan Nak Baya pasti bisa menyelamatkan Lastri.
Pak, sudah waktunya kita cari perlindungan buat Lastri.
Supaya kejadian ini tidak terulang kembali.
Sebenarnya pemikiran ibu sama dengan Bapak.
Bapak juga ingin.
Lastri cepat berumah tangga.
Tapi menurut Ibu,
Siapa kira-kira calon yang cocok untuk menjadi suami Lastri?
Sura atau Baya?
Kalau ibu lebih setuju Lastri menikah dengan Sura.
Kelihatannya dia orang yang bijak.
Tidak seperti adiknya, ceroboh dan berangasan.
Lagi-lagi pemikiran ibu sama dengan bapak.
Bapak juga ingin Lastri itu menikah dengan Sura.
Maaf, Pak. Saya pikir adik saya lebih pantas menikah dengan Lastri. Sura, kamu sudah kembali. Mana Lastri? Tenang, Pak. Lastri tidak kurang.
Bu, Baya adalah calon suami yang pantas buat Lastri.
Dan dia juga bisa melindungi Lastri.
Kalau bapak dan ibu tidak keberatan, saya ingin melamar Asri buat adik saya.
Nasura, lamaran Nasura akan kami pertimbangkan.
Tapi sebelumnya kami harus bicara dulu dengan Lastri.
Terima kasih, Pak.
Kalau begitu, saya permisi dulu.
Mas Sura, kok Mas bisa sih enak-enakan tiduran?
Padahal kan tadi Lasri diculik.
Kamu diculik. Buktinya kamu ada di sini.
Sudah, Lastri. Aku ingin istirahat. Kamu jangan berisik.
kamu siah kau binbu membunuh nasri
Kakak kasar banget sih sama Lastri.
Sudah begitu di hutan tadi. Kakak main pulang-pulang saja.
Kakak nggak tanggung jawab banget sih.
Aku lagi nggak enak badan.
Alasan. Bilang aja kakak males mencari.
Coba, kalau terjadi apa-apa sama Lastri bagaimana?
Kakak.
kaka benar keteraluan
kalah website saya dari jab towards blood
Aku, Lastri.
Aku terpaksa berbuat seperti ini.
Karena aku tidak bisa melihat adikku kecewa.
Pasti mau tidur dulu ya.
Lastri, tunggu sebentar.
Ada hal penting yang harus Bapak bicarakan sama kamu.
Apa itu, Pak?
Tadi Sura datang kemari.
Dia datang untuk melamar kamu.
Mas Sura udah melamar Lastri.
Dia bilang kamu dan
Lasri bersedia kok, Pak.
Kamu bersedia menikah dengan
Kita tidak usah menunda-nunda lagi, Bu.
Besok kita undang Nasuda dan Nak Baya datang kemari.
untuk menikah dengan kamu
Menentukan tanggal pernikahannya, Bu.
Kami sudah bicara dengan Lastri.
Mengenai lamaran Nasura.
Anak kami tidak keberatan.
Mengundang Nak Sura dan Nak Baya datang kemari.
Kapan kepastian tanggalnya?
Kalau soal itu.
Bapak langsung tanyakan sendiri.
Sama orang yang bersangkutan.
Yang menikahkan bukan saya, Pak.
Tapi adik saya bayar.
Mungkin dia merasa malu.
Untuk membicarakan masalah ini.
Kalau saya sih.
Gimana baiknya Bapak saja.
Bagaimana kalau bulan depan?
Ibu juga setuju.
Akan lebih baik.
Saya permisi keluar sebentar ya, Pak.
Enggak.
Kamu permainin perasaan aku.
Kamu sendiri yang menerima lamaran Baya.
kenapa aku yang kamu salahkan
Aku nerima lamaran itu.
Karena aku pikir kamu yang melamar aku.
Aku nerima lamaran itu.
Karena aku pikir kamu yang melamar aku.
Kenapa kamu gak berani berterus terang tentang perasaan kamu?
Kalau kamu nggak mencintai aku.
Kenapa kamu beri harapan sama aku?
Aku benci kamu, Mas Sura.
Aku benci kamu.
Kita benar-benar harus menghabisi kedua pemuda itu.
Kita semua bisa mati kelaparan.
Nyi sendiri tidak mampu menghadapi kedua pemuda itu.
Mikir dong, mikir.
Ini juga lagi mikir, Nyi.
Raksasa segede gaban saja, Nyi.
Bisa mereka kalahkan.
Apalagi cuma ular begitu.
Bukan buat kedua pemuda itu.
Gue si Lastri.
Tujuan kita kan.
Ngelenyapin si Sura sama si Baya.
Kenapa si Lastri yang jadi sasaran?
Kamu ternyata benar-benar bodoh ya.
Kalau si Lastri.
Kena patuk ular ini.
Kedua pemuda itu akan pergi.
Ke goa kematian untuk mengambil.
Bunga kuncup buladi.
Akan mampus di sana.
Tiga nyawa melayang.